Saudara, polisi menangkap dua pria terkait tewasnya remaja perempuan di sebuah hotel di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kedua pelaku ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Polres Metro Jakarta Selatan.
Keduanya ditangkap di sebuah hotel di kawasan Ampera, Jakarta Selatan.
Polisi juga telah memeriksa sejumlah saksi dan menyita barang bukti, di antaranya 3 senjata api.
5 butir peluru, rekaman CCTV, ponsel, serta juga mobil.
Pada saat kejadian itu pula, si dua korban ini, baik yang meninggal maupun yang masih hidup,
Diberikan obat, ya, obat jenis inek dan juga minuman yang di dalamnya dicampur sama sabu.
Pasal tindak pidana pembunuhan dan atau kesalahan menyebabkan kematian.
Pasal 338 dan atau pasal 359 KUHP dengan ancaman 15 tahun penjara.
Selain menangkap dan menahan tersangka, polisi juga menyita sedan mewah yang digunakan pelaku pada saat membawa korban.
Selain menyita kendaraan mewah, petugas juga mengamankan alat bukti 3 pucuk senjata api berikut amunisi.
Sebelumnya, Saudara, remaja perempuan berinisial FA yang masih berusia 16 tahun ditemukan tewas di hotel di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Korban diketahui datang ke hotel pada Senin siang dibawa oleh dua orang dalam kondisi tak sadarkan diri.
Polisi menduga ada perbuatan pencabulan dan penyalahgunaan narkoba terhadap korban.
Yang juga masih 16 tahun dalam perawatan di rumah sakit.